Pernyataan Direktur Utama Bulog Budi Waseso tentang impor beras.
Ia menyerahkan sepenuhnya keterangan terkait hal ini ke Menko Perekonomian Darmin Nasution.
Sebagai pemilik kewenangan keputusan impor.
Dari Pak Menko sudah ada. Pak Menko memberikan penjelasan. Baik. Ya. Boleh Pak, izin Pak. Urusan ya Pak, apa ada langkah pembenahan? Detik tidak membenturkan terus. Nanti saya pakai. Pastikan tidak akan ada impor di atas 2 juta. Pak Menko itu rakor yang menetapkan.
Menko Perekonomian Darmin Nasution menegaskan keputusan impor beras dilakukan untuk menjaga ketersediaan stok.
Keputusan impor beras telah melalui proses yang panjang dan merupakan keputusan bersama.
Namun keputusan impor terakhir adalah di akhir 2018. Perdebatan yang terjadi ya antara
Rekan-rekan saya itu malah yang pertanyaannya menjadi begini, loh, berasnya udah impor kok, yang dibicarakan itu impor yang mana, yang ini nggak setuju, yang nggak ada lagi putusan impor setelah itu. Putusan terakhir adalah 28 Maret.
2018. Dan itu sudah dilaksanakan walaupun 400 belum masuk, sedang dalam perjalanan.
Jadi kalau misalnya dibilang oh, gudang penuh, iya.
Karena ada impornya satu.
1,4 juta ton. Dewan Perwakilan.
Perwakilan Rakyat akan segera memanggil Direktur Bulog Budi Waseso dan Menteri Perdagangan Enggartiasto Lukita.
Terkait kebijakan impor beras.
Ketua DPR Bambang Soesatyo menyesalkan perdebatan Enggar dan Budi Waseso di ruang publik.
Dan meminta perbedaan pendapat dibicarakan di internal pemerintah.
Sebelumnya, Dirut Bulog mengkritisi kebijakan Menteri Perdagangan soal impor beras.
Kementerian Perdagangan telah memberi izin kepada Perum Bulog untuk mendatangkan 1 juta ton beras.
Hingga akhir September 2018 sehingga total izin yang didapatkan sebesar 2 juta ton.
Budi bersikeras untuk tidak impor beras karena stok beras di Bulog masih memadai. Jadi saya hanya bisa menghimbau dan saya minta komisi terkait, Komisi 4 dan Komisi 6 untuk mengundang kedua pimpinan lembaga itu. Yang paling penting.
Bahwa seharusnya para pimpinan lembaga itu memberikan ketenangan kepada masyarakat di tengah berbagai isu dan panasnya suhu politik yang ada.
Nah, dilalah kita menyayangkan kalau di internal pemerintah sendiri terjadi beda pendapat yang terbuka.
Lebih arif kalau diselesaikan di dalam kamar tertutup, buka-bukaan data, kemudian keluar bersikap satu suara.